Dengerin ya kata Kak Maisaro.
Ntar kalau kalian udah kuat,
Kalian juga harus puasa ya.
Kalian kagak boleh ngambil milik orang lain.
Tanpa seizin yang punya.
Itu namanya mencuri.
Mencuri itu hukumnya dosa.
Nah, kalau kalian lapar,
Kalian kan tinggal minta sama Umi.
Insya Allah Umi kasih.
Kalau ada makanan ya.
Mi, kita bertiga maafin ya.
Umi jangan ngelaporin kita.
Ke babe samanya ya.
Jangan ngulangin lagi perbuatan ini ya.
Ya udah, sekarang terusin makannya ya.
Ayo Rawa makan yang banyak.
Nih.
Ente anak tungguin dari tadi lama banget sih.
Jadi nggak ke rumah Kardun?
Aneh dari tadi nungguin ente.
Gimana sih? Siapa tahu.
Aja duitnya disimpan sama bininya si Kardun.
Kita kagak boleh gagal dua kali, Ji.
Cuma ini kesempatan gue buat dapat pinjaman Haji Sulam.
Kita kudu nagih si Kardun.
Hukuman Haji Sulam ke kita sebetulnya kagak berat banget.
Lu pan tahu semalam di penjara.
Ade aja alasannya si Kardun.
Kira-kira nih, Haji Sulam lupa nggak sama urusan kita?
Karena kan dia lagi ribet sama urusannya sendiri.
Ya kagak bisa begitu, Ji.
Daripada kita diingetin langsung sama Allah.
Kayak si Kardun sama Haja Maimunah.
Enggak.
Gua ini udah diingetin sama Allah nih.
Anak gua ketabrak.
Tinggal lu yang belum.
Enak aja lo kalau ngomong sembarangan.
Hati-hati tuh omongan.
Ah, bahaya. Yaudah, udah. Sekarang kita nagih ya ke Kardun ya.
Itu bukan urusan gue ya.
Itu urusan laki gue.
Yang jelas kagak ada duit 10 juta buat nolongin Haji Sulam.
Masalahnya Haji Sulam itu ngasih duit ke Bang Kardun 10 juta.
Dan sekarang ini juga Haji Sulam lagi butuh duit.
Dibilang duitnya udah kagak ada, udah habis.
Kita kagak peduli, Pok.
Tuh duit mau habis, mau raib.
Yang penting sekarang nih duit kembaliin.
Oh, lu berdua mau ngancem gue, ha?
Lu kira lu berdua doang yang bisa?
Kagak bisa ngancam lo berdua.
Kita bukan ngancem.
Jadi balikin dong duitnya Bang Haji Sulam 10 juta.
Kalau udah dibalikin, ya udah.
Kita pulang dengan tenang tanpa pertumpahan darah.
Kalau bilang kagak ada, ya kagak ada.
Lo mau berantem sama gue, hah?
Eh, lu berdua datang kemari pagi-pagi udah ganggu ketenangan.
sekarang lo berdua pergi dari sini atau lo berdua buat macem macem nih
keluar dari sini sebentar

eh nanti beritahu dia
Waduh, mantep, Mang.
Ini yang disebut multi talenta.
Pokoknya mantep, Pak.
Lebih rapi, lebih bersih.
Jadi nanti pas Lebaran.
Suasananya jadi lebih ceria.
Tarmiji sama si Mali mau ngapain kemari, Ji?
Udah lu samperin.
Assalamualaikum Pak Haji.
Aye mau nyeritain soal anak aye.
Si Irun, Pak Haji.
Disandra pihak rumah sakit.
Lantaran ayah kagak bisa nebus.
Kan gue udah suruh elu.
Tagih duitnya Bang Kardun.
Iya, Pak Haji.
Tapi pan si Kardun lagi di penjara.
Ayo udah tagih sama bininya.
Terus bininya bilang katanya duitnya udah habis.
Ayo omelin, malah ayo dikejar-kejar tuh.
Ane digebukin pakai sapu, Pak Haji.
Harapan aye udah tipis banget sama si Kardun.
Saya udah kagak tahu mesti pergi mana lagi.
Kasian si Irun.
Sementara babenya kagak gablek duit.
Saya juga bingung, Pak Haji.
Ayo juga jadi kagak konsen nyari duitnya.
Harapan satu-satunya cuma sama Pak Haji.
Yaudah gini aja deh.
Ntar sore gue suruh Mang Ojo.
Gue suruh antar ke rumah lo, ya.
Makasih, Pak Haji.
Ah, ngapain sih pakai cium tangan?
Yang Habib pantasnya dia nih.
Ane sih bawa Habib, Haji, bukan Habib.
Cuma baunya doang.
Doang.
Waalaikumsalam.
Siapa yang di dapur ya?
Farid kan lagi keluar.
Siapa yang di dapur ya?
Jangan-jangan maling, Umi.
Kita teriak aja yuk.
Lebih baik kita
mudah mudahan kalau ada apa apa ya
Ayo.
Terusin lagi makan.
Yuk.
Habisin makannya.
Di rumah nggak ada yang puasa.
Sama Babe kagak pada puasa.
Ini kan bulan Ramadan.
Harusnya kita sebagai umat Islam.
Dengerin ya kata Kak Mesaro.
Ntar kalau kalian udah kuat,
Kalian juga harus puasa ya.
Nah, kalau kalian lapar,
Kalian kagak boleh ngambil milik orang lain.
Tanpa seizin yang punya.
Itu namanya mencuri.
Mencuri itu hukumnya dosa, ya.
Nah, kalau kalian lapar,
Kalian kan tinggal minta sama Umi.
Insya Allah Umi kasih.
Kalau ada makanan ya.
Mi, kita bertiga maafin ya.
Tapi Umi jangan ngelaporin kita ke Babe samanya ya.
Iya, insya Allah.
Jangan ngulangin lagi perbuatan ini ya.
Ya udah, sekarang terusin makannya ya.
Umi tambahin lagi ya.
Kagak ada apa?
Eh, kalau ada sih.
Gue gak bakal nanya sama lo.
Ya kan tadi ada di belakang badan lu.
Gimana sih?
Ilah, orang bilang kagak ada.
Kita mencari juga yuk.
Lah mau cari ke mana?
Gue mau istirahat capek.
Lo sih kagak mau ngurus anak.
Kamu nungguin anak?
Apaan gak punya anak?
emang lu kira lu doang yang hausin anak
Enak aja lo ngomong. Aduh, lu kan tahu.
Kerjaanku banyak.
Siapa aja.
Ibu-ibu kalian udah pada pulang.
Jangan kasih taunya sama Babe.
Kalian tenang aja.
Iya, tenang aja ya.
Sekarang Umi antar pulang.
Yuk ke rumah kalian yuk.
Gue teriak-teriak panggil lu kagak ada.
Denger, budek kuping lo berdua, hah? Budek lo semua. Mpok, jangan dimarahin.
Ajak main ke dalam.
Sampai jumpa.